Rabu 20 Januari 2021, pembangunan terowongan silaturahmi akan dimulai.
Terowongan antara Masjid Istiqlal dan Gereja Katedral Jakarta ini akan memiliki panjang 33 meter dan kedalaman 7 meter.
Pembangunannya memakan waktu 6 bulan dan akan menghabiskan biaya sekitar 40 miliar rupiah.
Terowongan ini akan menghubungkan halaman serta ruang parkir bawah tanah Masjid Istiqlal dengan halaman Gereja Katedral. Dan saya kira ide ini lalu kita
Baik dari pihak Istiqlal maupun juga dari katedral, karena ini justru mempertegas bahwa terowongan itu nantinya bisa menghubungkan halaman ke halaman, baik itu untuk kepentingan ya fasilitas parkir maupun juga untuk kunjungan dari, karena sering kali juga menjadi tempat kunjungan wisata religi dari Istiqlal ke katedral, sebaliknya dari katedral ke Istiqlal.
Demikian juga sering kali kita mengalami mendapatkan kunjungan tamu-tamu negara, dan setelah sering kali lalu kadangkala untuk aspek security menjadi sangat sulit.
Lalu ini menjadi juga solusi di mana tamu-tamu negara bisa juga berkunjung dari tempat satu ke tempat lain.
Dengan aman, dan juga kita berharap terowongan ini dan dinamakan, bagusnya dinamakan terowongan silaturahmi oleh Bapak Presiden pada waktu itu.
Dan pada saat peresmian Istiqlal tanggal kalau nggak salah 7 Januari yang lalu, Bapak Imam Besar juga memberikan masukan dan harapan supaya ini bukan sekedar terowongan biasa.
Selama pembangunan, arus lalu lintas yang melewati jalanan antara dua rumah ibadah ini akan dialihkan.
Rencananya pengalihan arus lalu lintas dilakukan sejak 20 Januari hingga 31 Maret 2021 mendatang.
Meski demikian, pada Rabu siang belum tampak pengerjaan terowongan maupun pengalihan arus lalu lintas.
Jadi proyek ini dimulai besok.
Selama 75 hari ke depan. 75.
Hari ke depan kita normal lagi lalinnya, walaupun jembatan silaturahmi itu masih tahap finishing.
Namun jalan yang di atas sudah bisa dilintasin.
Saran kami, kalau yang melewatin katedral disarankan lewat cari jalan lain.
Pembangunan terowongan silaturahmi ini diharapkan akan memberikan manfaat bagi masing-masing jemaat rumah ibadah.